Si Cimot suka kemari.
Ya udah, kalau cimot kemarin nggak usah diajak ngobrol.
Bukan Laras yang ngajak ngobrol.
Tapi Kak Cimot.
Ini justru saya mau mempraktekkan nasihat Pak Haji.
Saya mau semangat.
Saya mau giat.
Gue jalan dulu ya.
Man, inget ya.
Kalau ketemu majikannya.
Tapi tininya kan belum.
Ya udah, ntar gue kasih tahu.
Cendol manis Tini.
Kok nggak ada?
Apanya kagak ada?
Ke depan doang.
8.000 deh, 8.000. 10.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Ini udah cepet, Neng.
Aku udah nungguin dari tadi.
Emang Neng udah selesai kerjanya?
Kalau gitu kita jalan ke Taman Kamboja yuk.
Enggak ah, takut.
Ada cewek bening kanan kiri kagak lu lirik.
Sekarang gue mau fokus dulu nyari duit, titik.
Ntar kalau duit gue udah banyak,
Baru gue mau ke Bandung.
Kapan ke Bandungnya?
Gue ini lagi mikirin gimana caranya ketemu Ani.
Lu jangan nambahin beban pikiran gue.
Dengan pertanyaan, kapan ke Bandungnya?
Bang Ojak, anterin pulang.
Kayaknya akhir-akhir ini.
Bobby itu naksir Laras deh.
Namanya juga perempuan melaki.
Emang kayak Tajudin dulu.
Gitu juga, Be.
Ngurusin gituan.
Gini dah.
Gua atuh, lu atuh nih.
Awas nguyek-nguyeknya lu ngaduknya.
kan babi minta syukur uprisnya
apa gak masalah gini
Suka.
Ya udah, kalau cimot kemari.
Nggak usah diajak ngobrol.
Tapi Kak Cimot.
Udah, kalau cemot mari nggak usah ditemenin.
Masa ada tamu nggak ditemenin?
Ngaso dulu ah.
Lo kerja ngaso mulu.
Nyak gua nyuruh nerima si emput.
Anak temennya nyak gua.
Gua dijodohinnya sama si Emput.
Gua kagak mau sama si Emput.
Kok lo bikin risolnya begini?
Aduh, kalau bikin risol jangan kurus-kurus gini.
Kesian yang beli.
Iya, Mak, tadi benerin.
Makanya lu ya, kalau Yanti kerja tuh perhatiin, liatin, contohin.
Yanti tuh kerjanya bagus loh.
Din, udah mendingan lu pulang.
Ntar kalau malu nanya, bilang aja.
Udin udah punya calon, Mak.
Lo tahu kagak sih, Jak, kalau bohong sama orang tua itu dosa?
Udah pulang, Pak?
Ya udahlah, Mah.
Papa kan udah di sini.
Pah, Mah, Bobby main dulu ya.
Bawa ini dulu ke dalam.
Kalau disuruh orang tua kagak boleh begitu.
Maaf, Mak. Saya tadi ngurusin anak dulu.
Udah mau selesai baru datang.
Apanya mau selesai sih? Orang digoreng aja belum.
Kagak salah juga.
Ani yang lain anak mana, Jak? Itu istilah, maksud gua.
Lu lupain Ani, cari Ani yang lain.
Udah, gue mau narik.
Lu mau ganterin kagak?
Gua masih mau di sini.
Kirain saya Poyanti nggak jadi datang.
Kalau saya nggak dateng, kasihan emak.
Ada yang bantuin gorengin risoles, betul?
Betul, dari tadi emak udah nungguin Poyanti.
Mana aja yang belum digoreng?
Semuanya belum digoreng.
Kan nungguin Poyanti.
Bobby. Mbak Laras.
Kirain mau mesen. Nah.
Nanti saya nganter.
Lo siapin aja dusnya ya.
Kemarin juga saya ditawarin.
Iya, emak baru beli.
Harganya 200 ribu.
Ih, Mbak Yanti so tau banget.
Ini tuh kata salesnya kalau di mall itu.
Harganya udah naik.
Potati, kemarin kan saya lihat di mall.
Dengan ukuran, bentuk, dan merek yang sama.
Emang ngerasa juga kemahalan sih.
Nggak jadi beli di sales.
Mendingan besok aja pergi beli di mall.
Barusan Mama terima kabar.
Katanya besok Mama harus segera pulang ke Jogja.
Gak usah lah, Pa.
Papa doain aja ya biar bapak cepet sembuh.
Lagi pula papa kan harus jualan bubur.
Buat kalau suatu waktu.
Papa mau nyusul Mama ke Jogja.
ya udah mak
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
Ya udah mah.
ya udah pak
Kabar-kabarin papa aja ya.
Kalaupun Papa mau jualan gado-gado,
Mama nggak keberatan, Pa.